Usai diperiksa KPK, Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahurmuziy meninggalkan gedung KPK dengan menyampaikan surat terbuka.
Partai Persatuan Pembangunan menolak mengomentari usi surat yang menyatakan ketumnya merasa dijebak tersebut.
Saya kira saya pertama belum membaca surat terbukanya Mas Romi. Ini malah baru dengar terus terang. Ya.
Yang kedua, tentu izinkan kami untuk tidak mengomentari soal itu.
Untuk tidak mengomentari soal apakah itu penjebakan atau tidak.
Itu biar proses hukum nanti yang akan memberikan tanda indikasi ya.
Dan itu saya kira lebih tepat nanti diadres oleh tim penasihat hukumnya Mas Romilan, bukan partai.